Ya, Baiq Nuril, guru honorer SMA 7 Mataram divonis hukuman penjara 6 bulan dan denda 500 juta rupiah oleh Mahkamah Agung karena dinyatakan bersalah telah merekam perbincangan asusila yang dilakukan kepala sekolah dengannya pada 2012 lalu.
Nah, ini nih yang belakangan menjadi ramai diperbincangkan di media sosial ya. Muncul berbagai simpati dan dukungan terhadap Baiq yang kini ramai digalang oleh masyarakat melalui media sosial karena menilai Baiq Nuril korban pelecehan yang tidak semestinya dihukum.
Kesedihan masih tampak di wajah Baiq Nuril. Guru honorer SMA 7 Mataram ini divonis hukuman 6 bulan penjara dan denda 500 juta rupiah oleh Mahkamah Agung.
Baiq dinyatakan bersalah karena merekam perbincangan mesum yang dilakukan kepala sekolahnya bernama Muslim dengannya pada 2012.
Setelah perbincangan tersebut beredar di tengah masyarakat.
Kepala sekolah melaporkan Nuril yang kemudian dijerat dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dalam persidangan 26 Juli 2017, Pengadilan Negeri Mataram memvonis bebas Baiq Nuril karena tidak terbukti menyebarkan rekaman percakapan tersebut.
Namun di tingkat kasasi, MA justru memvonis Baiq bersalah.
Putusan MA kan putusan yang paling tertinggi di negeri ini.
Hanya saya minta bantuan Pak Presiden, mudah-mudahan.
Saya bisa dapat pengampunan dari Presiden untuk saya dibebaskan dari tuduhan ini karena saya benar-benar tidak bersalah.
Penasihat hukum Baiq Nuril meyakini kliennya tidak bersalah.
Ia akan mengambil langkah hukum menunda eksekusi putusan MA tersebut.
Ya, makasih. Ya, makasih.
Satu-satunya jalan kalau untuk upaya hukum hanya upaya PK yang bisa kita lakukan.
Nah, persoalannya sampai saat sekarang ini kami belum menerima salinan putusan.
Dan saya coba cek di Pengadilan Negeri Mataram, sampai hari ini yang ada itu baru petikan putusan.
Simpati dan dukungan untuk Baiq Nuril pun ramai disampaikan di media sosial.
Tagar Save Ibu Nuril.
Menggema di lini masa Twitter tanah air.
Petisi online yang menuntut Baiq Nuril dibebaskan juga muncul.
Diprakarsai oleh SafeNet, petisi ini berfokus pada jerat Undang-Undang ITE yang lagi-lagi memakan korban.
Sekarang waktunya menikmati hidup.
Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.